Inilah dua kapal perang buatan dalam negeri yang baru saja memperkuat TNI Angkatan Laut.
Kapal ini merupakan produksi industri pertahanan swasta PT Caputra Mitra Sejati.
Meski tidak secanggih buatan luar negeri, industri pertahanan nasional memiliki kemampuan memproduksi alutsista kelas menengah.
Selain itu, TNI AL juga membeli kapal perang dari BUMN PT PAL, yaitu kapal angkut hingga kapal selam.
Selama 20 tahun terakhir, TNI AL mengaku telah membeli 18 kapal perang buatan dalam negeri.
Ya ini harapan kita, mari kita. Kalau kami Angkatan Laut siap.
Tinggal mudah-mudahan industri yang lainnya juga berkembang sehingga kita bisa memenuhi dari dalam negeri sendiri.
Artinya kami siap, Angkatan Laut siap untuk melaksanakan perintah Bapak Presiden semaksimal mungkin kandungan dalam negerinya.
Komitmen memang merupakan kata kunci dalam pengembangan industri pertahanan dalam negeri.
Selain itu, perlu juga konsisten dalam menjalankan roadmap atau program jangka panjang pertahanan nasional.
Pihak industri bisa menyesuaikan diri terhadap kebutuhan militer nasional.
Dan tak kalah penting, dukungan finansial agar industri bisa berkembang.
Di sisi lain, pihak industri juga harus berbenah diri menjadi perusahaan yang efektif dan efisien.
Tapi yang paling pasti itu beberapa hal yang dibutuhkan oleh industri.
Itu saat ini belum dipegang sama mereka.
Ya, misalnya kemudahan pemodalan.
Ya, lepas dari juga konsistensi dari permintaan.
Ya, sehingga industri mengalami berbagai kesulitan untuk bisa memenuhi apa yang diminta.
Lepas dari penguasaan teknologi juga yang saya kira menjadi tantangan buat industri sampai hari ini.
Sejatinya pemberdayaan industri pertahanan nasional sudah tertuang dalam Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2012 tentang Industri Pertahanan.
Namun, 10 tahun sejak undang-undang itu diundangkan, industri pertahanan nasional masih belum menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Pemenuhan alutsista TNI dari industri pertahanan nasional bahkan belum mencapai 50.
Industri pertahanan merupakan industri yang sangat spesifik.
Mengapa? Karena pembelinya adalah satu saja, yaitu pemerintah.
Karena itu, dukungan dan komitmen pemerintah sangatlah diperlukan untuk kemajuan industri pertahanan.
Tapi dibalik itu, pihak industri pun harus mau memperbaiki diri agar semua peralatan dan alutsista yang digunakan oleh Tentara Nasional Indonesia sama berkualitasnya dengan buatan luar negeri.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.